Di tangan tiga mahasiswa pendidikan bidan Fakultas Kedokteran Universitas Airlangga Surabaya.
Gulungan kain jilbab bisa dikreasikan menjadi sebuket bunga.
Awalnya, Hilda, Novi, dan Dea mulai membuat hijab buket sebagai hadiah untuk kelulusan teman satu kampusnya.
Karena banyak yang tertarik, tiga calon bidan ini mulai membuatnya sebagai bisnis sampingan.
Mereka akhirnya bisa mendapat tambahan uang saku dari bisnis yang mulai digemari masyarakat ini.
Dalam satu bulan, biasanya mereka membatasi hanya menerima order tidak lebih dari 30 paket.
Harga yang mereka tawarkan cukup terjangkau.
Satu rangkaian bisa dihargai Rp35 hingga Rp90 ribu.
Harga tergantung jumlah dan bahan hijab yang digunakan.
Produk ini mereka jual secara online.
Lebih meningkat sih.
Dari awal kali berjalan sampai sekarang itu minat masyarakatnya meningkat.
Animonya juga tidak sebatas hanya pada saat sidang atau saat wisuda saja.
Tapi juga continue untuk hadiah, kemudian untuk lamaran dan kayak gitu.
Para mahasiswa ini berharap usaha mereka bisa menginspirasi anak muda lainnya.
Untuk berani memulai sesuatu yang baru, apalagi yang memiliki nilai ekonomi.
Ardia Putri, Surabaya.